Kejadian aneh dialami Suryadi, seorang pengendara mobil yang tengah melakukan perjalanan dari Malang menuju Surabaya pada Kamis malam.
Saat melintasi jalan tol, mobil yang dia kendarai justru tersesat hingga ke kawasan Pacet Mojokerto.
Padahal selama perjalanan, Suryadi mengaku terus mengikuti petunjuk dari aplikasi peta yang ada di ponselnya.
Suryadi baru mengetahui jika dia tersesat saat mobilnya menabrak sebuah batu hingga tak bisa berjalan.
Saat keluar dari mobil, Suryadi kaget tengah berada di jalanan terjal bebatuan yang berada di tengah persawahan yang jauh dari permukiman warga.
Suryadi kemudian meminta tolong ke sejumlah rekannya melalui ponsel hingga akhirnya polisi dan warga datang beberapa jam kemudian.
Harusnya kalau misalnya Surabaya, dari Malang ke Surabaya itu kan full ngetol sampai Waru. Nah, sampai tol Purwodadi, setelah itu saya disuruh belok keluar tol Pandaan. Ya saya ikutin. Sampai akhirnya sejam kemudian ya perasaan saya itu jalan masih bagus tetap sampai sini. Dan nggak ada ketemu orang sama sekali.
Saya sadar itu pas mobilnya nggak bisa digas, nggak jalan, digas tapi tetap nggak jalan, stuck di situ aja, saya turun.
Meski terbilang aneh, polisi memastikan jika Suryadi tidak dipengaruhi alkohol ataupun narkoba.
Ya, jalanan sangat terjal, kemudian juga sangat rawan karena kanan kiri ada jurang dan yang lain-lain.
Namun perasaan dari pengendara seperti berkendara.
Di jalan tol ataupun mulus, tidak ada halangan sama sekali.
Polisi juga mengimbau kepada para pengendara untuk lebih waspada di jalan raya dan tidak sekedar percaya dengan petunjuk di aplikasi.
Pengendara bisa segera bertanya ke warga jika arah jalan tak layak untuk dilalui.
Sutomo Raharjo, Mojokerto, Jawa Timur.